Kita beralih ke informasi lainnya.
Puluhan ribu pendekar pencaksilat di Ponorogo menggelar zikir bersama di alun-alun Ponorogo.
Selain berdoa agar Pilkada serentak 2019 berjalan damai dan aman,
Para pendekar juga mendoakan seluruh korban bencana tsunami di Palu dan Banten.
Sedikitnya 45 ribu pendekar pencaksilat dari Persatuan Setia Hati Terate atau PSHT Ponorogo, Jawa Timur.
Minggu pagi menggelar zikir bersama di alun-alun Ponorogo.
Selain zikir bersama, para pendekar perguruan pencaksilat terbesar di Indonesia ini.
Juga menggelar pertunjukan senam kolosal, pembukaan persaudaraan PSHT.
Serta pencak seni single dan double.
Setelah menggelar pertunjukan bersama-sama.
Seluruh warga PSHT bersama pejabat dan Bupati Ponorogo menggelar deklarasi pilkada damai.
Para peserta juga mendoakan serta menggalang dana.
Untuk korban bencana tsunami yang terjadi di Palu, Banten, dan Lampung.
Beberapa waktu yang lalu.
Mengharapkan pelaksanaan pemilu nanti bisa berjalan lancar, tertib, aman, dan sejuk.
Yang mana semuanya itu bukan suatu harapan kita bersama.
Sehingga bisa terpilih pimpinan-pimpinan yang amanah.
Kita melaksanakan apa yang disebut dengan Bumi Reog berzikir.
Maksud dari ini semua yang pertama, ini bentuk sebagai rasa kesyukuran kita.
Atas apa yang telah diberikan oleh Allah kepada kita semua.
Selama tahun 2018 ini.
Dan selama ini.
Kegiatan yang dinamai Bumi Reog Berzikir.
Dan gerakan kolosal pencak silat.
Dengan peserta pendekar terbanyak.
Yang digelar warga PSHT Ponorogo ini.
Tercatat dalam Lembaga Prestasi Indonesia Dunia.
Catur Priambodo, Ponorogo, Jawa Timur.